Sabar pengen ketemu sama si tukang ojek ganteng.
Wah, wah, wah, kayaknya ada yang udah beneran jadi nih sama si tukang ojek.
Baguslah, itu artinya gue gak ada saingan lagi.
Eh, Cinta, gue mau nanya sama lo.
Emang ada orang kalah dari orang yang udah kalah?
Gue tau lo tuh mulut doang menangnya.
Ya, tapi di otak lo udah tahu kok.
Lo tuh udah kalah telak sama Naura.
Asal lo tau ya, Alea.
Gue gak bakal nyerah gitu.
Terserah lo ya, Kinta.
Cepat merestui hubungan kalian ya, Kak.
Oh ya, kakak tuh mau tanya sama kamu.
Emang kamu pacaran sama Winda?
Gak salah tuh, Kak.
Orang kita cuma temenan aja kok, Kak.
Soalnya Nontiara telepon tadi siang.
Terus katanya kamu lagi pacaran sama Winda.
Sampai kamu gak fokus belajar.
Ini pasti cuma akal-akalan Tiara aja, Kak.
Dia tuh gak mau kalau aku deket-deket sama Winda.
Masa apa-apa aku harus izin dulu sih, Kak, sama Tiara?
Mau apa, mau ke mana, mau makan apa, mau pergi sama siapa.
Aku harus bilang dulu sama Tiara.
Terus ya Oki gak mau lah, Kak.
Dia malah marah-marah sama Oki.
Ya udah kakak ngerti.
Pokoknya kamu jangan bikin Tiara sedih ya.
Kamu coba deh pelan-pelan kasih dia penjelasan.
Arka udah datang.
Sini Oki bantuin ya.
Ini bajunya udah semua? Udah.
Naura. Assalamualaikum, Naura.
burn ya jangankan dia berhenti
Den ganteng sama Nona Naura. Aduh, kok bawa tas?
Pasti Naura menginap lama di sini.
Sini, sini, dibawain.
Ya betul, Mbak Kim benar.
Naura bakal tinggal sebulan lagi di rumah.
Asik, gimana temennya? Asik.
Tapi Den, kan kamar tamunya ditempatin non Lele, eh maksudnya non Alea.
Gimana, Den? Kalau Kim usir aja Non Alia itu.
Mbak, Mbak Kim, gak usah.
Lagian kan aku bisa tidur di sebelah kamarnya Mbak Kiem.
Udahlah Mbak Kim, aku ke sini bukan untuk merebut kamar siapa pun.
Tapi untuk memenangkan hati-hati semua orang yang ada dalam rumah ini, termasuk Bu Vina.
Udah, Naura kita ke sana.
Sabar pengen ketemu sama si tukang ojek ganteng.
Wah, wah, wah, kayaknya ada yang udah beneran jadi nih sama si tukang ojek.
Baguslah, itu artinya gue gak ada saingan lagi.
Eh, Cinta, gue mau nanya sama lo. Emang ada orang kalah dari orang yang udah kalah?
Gue tau lo tuh mulut doang menang.
Ya, tapi di otak lo udah tahu kok. Lo tuh udah kalah telak sama Naura.
Asal lo tau ya, Alea, gue gak bakal nyerah gitu.
Terserah lo ya, Kinta. Tapi menurut gue mendingan lo ikut sama gue.
Siapa tahu tukang ojek ganteng itu punya temen, mungkin cocok sama.
Apa? Lo suruh gue ikut sama lo? Eh, denger ya, Lea, gue tuh gak level sama tukang ojek. Emangnya lo?
Jangan salah ya, tukang ojek zaman sekarang itu udah kaya, udah ganteng.
Cewek-ceweknya cantik lagi. Siapa tahu udah anak gaul itu cari pengalaman sebagai ojek.
Eh Alia, bodo amat. Gue gak peduli. Mau cowok itu kaya, kayak mau ganteng, kayak mau keren.
Pokoknya calon suami gue itu cuma satu, yaitu Arka.
Gila, lo tuh udah tergila-gila banget ya sama Arka. Nggak kelar-kelar ngejar dia. Parah banget ya lo. Batu banget. Udah ditolak berkali-kali tetep aja.
Gue ngeliat kenyataannya aja ya Kinta ya. Arka itu gak mau sama lo, gak mau.
Ngerti kan? Arka gak mau sama lo, dipilih Naura jelas-jelas.
Hai, ada berita penting. Ada berita penting buat kalian yang di sini. Malam ini Naura akan tinggal di rumah ini.
Naura akan tinggal di sini atas persetujuan Pak Hutomo dan Den Arka. Kenapa? Keberatan?
Kalau keberatan silakan klik www.keberatan.com.
Bye, Ki mau kerja dulu.
No, udah kayak gitu aja udah teriak-teriak. Jantungan kan lo. Belum lagi pas lo denger Arka pilih Naura sebagai istrinya. Wah.
Siap-siap sakit hati ya. Udah, gue mau cabut. Dah.
Astagfirullahaladzim, Mbak Kinta. Kamu tuh bener-bener gak tahu malu ya.
Saya udah pindah ke sini terus kamu malah ikut-ikutan pindah ke sini juga.
Seharusnya kamu tuh bersyukur tau gak? Karena kamu sekarang masih hidup.
Mbak Kinta, hidup dan mati itu tuh Allah yang ngatur.
Maaf, saya tinggal di sini tuh bukan karena ikut-ikutin Mbak Kinta. Mbak Kinta kan tinggal di sini karena Mbak memang diminta pergi dari rumahnya.
Kalau saya kan datang sini karena Arka.
Kamu mau menghina saya ya?
Kamu pasti mau pamer kalau Arka itu menolak saya demi kamu, gitu?
Bukan gitu maksud saya, Mbak.
Saya nggak akan pernah biarkan kamu dan Arka bersatu. Ngerti kamu?
Kinta, Kinta kamu di mana sayang? Tante bawa oleh-oleh nih buat kamu. Kinta.
Gimana ya cara bikin si Winda tuh keluar dari sekolah? Enak banget gue ngeliatnya.
Apa coba? Deket-deket Oki mulu, jijik banget, ganggu tau gak sih? Tante.
Tante, kamu kenapa?
Laura ada di sini, Tante. Dia gak cuma di sini, tapi dia mau tinggal di sini lagi.
Iya, Tante, Naura mau tinggal di sini.
Aura tinggal di sini lagi.
Pasti Naura datang sama Oki deh.
Nyonya, beraninya kamu datang ke sini ya. Rumah ini gak butuh pembantu.
Ini hanya untuk satu bulan kok, Nyonya.
Ngapain kamu satu bulan di sini?
Memangnya rumah ini penampungan, yayasan pembantu?
Saya datang ke sini untuk kasih sayang seorang ibu.
Dan saya datang ke sini untuk memenangkan hati Nyonya supaya Nyonya bisa merestui hubungan saya dengan Arka.
Dan Nyonya bisa menyayangi saya sebagai anak Nyonya sendiri.
Tante udah denger sendiri kan dia ngomong apa?
Usir deh Tante, usir!
Takut sama dia.
Ngapain kamu takut sama dia?
Dia itu udah pernah makan malam sama tante, sama keluarga tante satu meja.
Dan sekarang dia udah lancang ngomong kayak gitu.
Lo tinggal lagi di sini?
Jadi gue bisa jagain Okinya lebih gampang deh.
Oki masih tinggal di rumah Ibu Ira, Non.
Gue bingung banget deh sama cara pikir lo tuh kayak gimana.
Kalau misalnya Oki masih di rumahnya Bu Ira.
Si Winda punya kesempatan lebih besar dong buat deket sama Oki.
Terus nanti Oki gak jadi konsentrasi.
Terus dia bakal gagal di olimpiade matematikanya.
Aneh banget ya.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo ajak Oki buat tinggal lagi di sini.
Gue gak mau tahu.
Tiara, kamu gimana sih?
Mama mau ngusir Naura.
Kamu malah mau masukin Oki di rumah ini.
Siapa yang mengizinkan kamu masuk ke sini?